Ini untuk kandunganku.
Aku harus menjauhkan Nari Ratih dari Palastri.
Dia tidak boleh terlalu dekat sama perempuan itu.
Aku belajar dari ibuku, Nari Rati.
Beliau mengajarkanku dulu.
Saya ingin berkelana.
Sekaligus menyempurnakan jurus naga puspa yang saya miliki.
Jika Raden membutuhkan.
Saya pasti akan datang.
Aku akan ikut bersamamu berkelana.
Terima kasih, Paman.
Sebagai bekal kamu dalam perjalanan.
Maaf, Gusti Putri.
Saya rasa tidak perlu.
Walaupun harganya tidak seberapa.
Anggap saja ini hadiah dari aku.
Terima kasih, Gusti Putri.
Terima kasih, Raden.
Kalau begitu, saya mohon pamit.
Semoga kalau kita berjumpa lagi.
Permisi, Gusti Putri.
Ayo sekarang ceritakan kepadaku.
Mengapa sepertinya raut wajahmu terlihat
Iya benar, Pak Lastri.
Kamu harus tahu.
Kakang Dwi Pangga sekarang semakin baik padaku.
Tapi maksudmu baik?
Dia semakin romantis padaku.
Kakang Dwi Pangga sering sekali memberikanku hadiah.
Entah itu bunga.
Rasanya indah sekali, Pak Lastri.
Bukannya kamu tahu sendiri ya?
Memang melakukan seperti itu ke semua wanita.
Tidak kepada semua wanita.
Ada yang dia berikan khusus padaku.
Apakah itu berarti kamu
Kamu sudah mulai mencintai Kakang Dwi Pangga?
Tapi sekarang yang kulakukan adalah berusaha mencintainya.
Karena kami akan memiliki anak.
Ibu harap kamu selalu sehat.
Ibu sudah sangat tidak sabar menantikanmu.
Aku sepertinya mempunyai ide bagus.
Apa sebenarnya yang kamu pikirkan?
Aku sedang berpikir.
Bagaimana caranya menguasai jurus naga puspa tingkat ketiga, Paman?
Hanya tumbuh di alam.
Dan daun ini akan mengakibatkan bayi yang ada di dalam perut Narirati perlahan berubah menjadi siluman.
Aku sungguh tidak sabar melihat wajah Arya Dwi Pangga terkejut.
Dan pasti dia akan mengira.
Nari Rati sudah berselingkuh dengan lelembut.
Itu pasti akan menjadi permainan yang sangat seru.
Dia pasti tidak akan menyangka.
Bahwa ternyata anaknya.
Memiliki darah seorang siluman.
Dia mau memberikan ramuan aneh itu pada Nari Rati.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Apa yang terjadi, Nyi?
Dia sudah menjatuhkan minuman yang aku buat untuk Nari Ratih.
Padahal minuman itu adalah minuman obat-obatan.
Yang sangat bagus untuk kandungannya.
Saya tadi kesandung, Ndoro.
Sudah, sudah, sudah.
Nyi, tolong dibersihkan.
Tapi Palastri, dari mana kamu tahu tentang racun?
Ini untuk kandunganku.
Harus menjauhkan.
Aku belajar dari ibuku.
Beliau mengajarkanku dulu.
Sepertinya dia percaya dengan alasanku.
Tapi lebih baik.
Aku menyingkir dulu.
Sebelum dia tanya macam-macam lagi.
Nari Ratih kalau begitu.
Aku ingin kembali ke dapur dulu.
Susah sekali ikannya.
Kalian tidak usah ribut.
Aku
Aku
Aku
Woi, Paman.
ya mana pemburu
bahan buruk disitulah
Kenapa kamu hanya terdiam?
Apa sebenarnya yang kamu pikirkan?
Aku sedang berpikir.
Bagaimana caranya menguasai jurus naga.
Aku ingin sekali mempelajari jurus itu.
Paman tahu bagaimana caranya?
Aku juga tidak tahu, Kamandanu.
Karena aku belum pernah mempelajari jurus itu.
Tapi yang aku tahu,
Jurus Naga Puspa tingkat ketiga itu.
Kamu tidak usah memikirkan.
Bagaimana caranya untuk mempelajari jurus itu?
Karena jurus Naga Puspa tingkat kedua.
Juga belum sempurna.
Jangan pernah mencoba-coba untuk mempelajari.